Ya, hasil survei lembaga Manilka Research and Consulting menempatkan calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama berada di urutan pertama tingkat elektabilitas, yakni 43,6%.
Hasil survei paket kandidat Basuki dan Djarot serta Risma dan Sandiaga Uno memiliki hasil yang sama, yaitu 20,9%. Calon petahana Gubernur DKI Basuki Tjahaja Purnama kembali memimpin.
Hasil survei dari tingkat elektabilitas, popularitas, dan kesukaan yang dilakukan lembaga survei Manilka di bulan Agustus ini.
Dengan menggunakan 440 responden di DKI dari 8 calon, Basuki atau Ahok memimpin di angka 43,6%.
Kemudian Tri Rismaharini yang mengalami peningkatan di angka 14,3%.
Dan Yusuf Mansur 9,6%.
Sementara itu, Sandiaga Uno, calon kuat yang digadang-gadang menjadi rival Ahok, berada di posisi ke-6 dengan perolehan tingkat elektabilitas 5%.
Meski Ahok memimpin, tingkat elektabilitasnya menurun dari hasil survei yang dilakukan pada Juni lalu.
Itu karena Pak Ahok memutuskan untuk maju ke pilkada itu melalui jalur parpol.
Jadi ya satu sisi mungkin ini ada trade off-nya lah ya Pak Ahok ya.
Sebelumnya pemilih yang istilahnya nggak mau ikut-ikutan dalam pilkada, itu mau karena antusias dengan Pak Ahok yang sosok anti kemapanan yang berani maju lewat jalur perseorangan.
Sayangnya begitu Pak Ahok memutuskan untuk maju melalui partai politik, segmen pangsa ini yang jadi mundur lagi gitu loh.
Manilka juga melakukan survei untuk paket kandidat.
Survei menunjukkan tingkat keterpilihan paket Ahok Djarot lebih tinggi 6,82% bila dibandingkan Ahok Heru yang hanya 3,2.
Selain itu, bila disandingkan pasangan Ahok Djarot dengan Risma Sandiaga Uno, hasil surveinya pun menjadi seimbang, yaitu 20,9%.
Hasil ini pun membuat Sandiaga Uno sebagai salah satu bakal calon gubernur DKI semakin bergerilya melakukan komunikasi politik dengan
tentunya harus menyerap dan saya akan bawa hasil ini ke teman teman mekanisme koalisi yang lagi berbicara sekarang untuk memfinalisasikan pasangan calon
Hasil ini ke teman-teman mekanisme koalisi yang lagi berbicara sekarang untuk memfinalisasikan pasangan calon.
Ini adalah suatu breakthrough ya.
Survei Manilka yang dirilis menunjukkan sosok gubernur yang jujur dan bersih serta merakyat masih menjadi kriteria utama gubernur yang diinginkan warga DKI Jakarta.
Dari hasil survei Manilka ada satu fenomena yang menarik, yaitu meningkatnya jumlah swing voter atau pemilih yang belum menentukan pilihan.
Dari bulan Juni lalu yang hanya 18% kemudian meningkat menjadi 45 hingga 50% di bulan Agustus ini.
Adapun dugaan swing voter ini berasal dari para pendukung Ahok yang tadinya mendukung Ahok karena ia memilih jalur independen.
Namun kemudian Ahok memutuskan mengikuti jalur parpol di Pilkada DKI pada bulan Juli.
Dan hal ini didukung juga dengan menurunnya elektabilitas Ahok dari 49% pada bulan Juni lalu, kemudian menurun menjadi 43% di bulan Agustus ini.
Swing voter ini atau pemilih yang belum menentukan pilihan suaranya tentunya sangat berharga.
Dan dapat menjadi penentu kemenangan dari salah satu calon juga.
Apalagi dengan jumlah yang cukup tinggi yaitu 45 hingga 50%.
Nah, hal inilah yang kemudian dapat dimanfaatkan oleh masing-masing calon untuk memenangkan hati dari para swing voter untuk dapat memilih mereka agar menang di Pilkada DKI Jakarta nanti.
Gita Miningrum, Jakarta.